Wacana pembentukan koalisi besar antara Golkar, PAN, P3 dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Dan Gerindra serta PKB dalam Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Menguat usai pertemuan lima ketua umum partai dalam acara silaturahmi Ramadan.
Yang dihadiri Presiden Joko Widodo pada Minggu kemarin.
Isyarat pembentukan koalisi besar muncul dari Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Saat hadir dalam acara buka bersama partai di Nasdem Tower pada 29 Maret lalu.
Rencana koalisi besar tersebut disambut baik PDI Perjuangan.
Namun PDI Perjuangan menegaskan meski nantinya akan bekerja sama dengan parpol lain.
Akan tetap mencapreskan kadernya sendiri.
Sendiri. PDI Perjuangan sampai hari ini akan tetap mengusung kader sendiri. Firm. Tidak akan noleh kanan kiri, walaupun tetap akan bekerja sama dengan kekuatan partai politik.
Sementara itu Partai Demokrat yang sudah membentuk koalisi perubahan bersama PKS dan Nasdem.
Mengaku tidak terganggu dengan wacana.
Terbentuknya koalisi besar.
Menurut Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono,
Munculnya wacana itu justru menjadikan koalisi perubahan semakin serius.
Dalam menghadapi persaingan dalam pemilu 2024.
Yang jelas kami sedang berikhtiar sendiri.
Kami tidak terganggu.
Itu adalah hak politik dari partai-partai politik sahabat kami yang ada di pemerintahan.
Tetapi kami sendiri saat ini, tiga partai, Demokrat, PKS, dan Nasdem.
Semakin serius, semakin intensif.
Katakan progresnya nyata.
Hingga kini hanya Koalisi Perubahan yang sudah deklarasi capres dengan mengusung Anies Baswedan.
Sementara bakal capres dari koalisi lainnya masih menjadi teka-teki.
Tim Liputan CNN Indonesia.